Vaksinasi ini disambut baik para orang tua murid.
Salah satunya adalah membolongi kepala meteran untuk menghambat putaran meteran air.
Ini benar-benar nggak ada yang garap, boleh dibilang gitu, orang Indonesia.
Kini Lucky Taihutu hanya mengandalkan dari pelatihan anjing yang bermasalah dan jasa penitipan anjing saja.
Tidak tanggung-tanggung, dalam kasus pembunuhan kali ini, dua
Dan untuk dari total 26 kucing yang mati itu, kami bisa menyampaikan hasil lab dinas dari KPKP itu.
Tapi yang bisa dikonsumsi adalah yang berwarna putih cerah seperti ini.
Jadi makan itu sebenarnya bukan hal yang sederhana.
Tapi nggak bisa, karena nanti beda sama yang ini.
Jadi itu tidak mudah, tidak murah.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kategori rumah tangga sederhana dan menengah.
Untuk memperkuat posisinya gitu.
Tidak lengkap rasanya jika berada di Cirebon tapi tidak berbelanja batik khas kota para wali ini.
Pagi jam 6 sampai jam 8 tuh syuting.
Untuk membuat akun email pertamanya.
Jadi memang posisi Polres Garut saat ini sampai hari Jumat ini memang masih menunggu secara lebih jelas apakah memang ada tindak.
Kayak misalnya sosmed belum tentu di wilayah-wilayah misalnya pedesaan efektif.
Sehingga ada beberapa kasus yang sedikit ditangani oleh subdivisi alergi imunologi.
Antara di eksekutif dan yudikatif.
Karena apakah ada kesamaan-kesamaan contohnya dari algoritma artificial intelligence ya.
Nikmatnya dimakan bersama nasi hangat, jamur enoki yang renyah dan gurih dengan saus mangga yang segar.
Karena mereka jauh lebih cepat, lebih cerdas mereka.
Migrain diduga timbul karena beberapa faktor seperti perubahan hormon, berat badan berlebih, faktor gen, konsumsi makanan dan minuman tertentu, serta stres.
Ausirion Dholu, Yudhistira Satria, Jakarta.
Terima kasih Bapak Muhammad Syahril, Jubir Kementerian Kesehatan.
Masih di Kota Depok, ada salah satu resto yang menjual seafood segar dan kuliner khas Sunda.
Sampah bisa kita buat pupuk.
Terus mulai serius sih habis itu.
Beliau menelpon saya setelah beberapa hari saya mendongeng di Bangsal Anak.
Yang namanya brand itu ya jangka panjang.
Namanya adalah Dwi Tintus.
Dengan nilai yang mencapai sekali lagi 6,3 miliar dolar Amerika Serikat atau sekitar 102 triliun ini.
Sekali lagi publik digemparkan dengan kasus pembunuhan berantai.
Memang lebih tinggi dari yang hanya.
Nah, dalam penelitian awal sudah ditemukan oleh tim yang dibentuk oleh Kementerian Kesehatan.
Refleksi 25 tahun perjalanan perjuangan.
Langsung aja kita santap tahu gimbal khas Semarang.
Ya, nyeri sendi ada juga di Sjogren ya, terasa sekali.
Gitu, itu ya udah nggak jadi syarat lagi.
kita butuh dukungan untuk keluarga itu adalah satu hal yang pasti
Akan saya mulai dari persiapan media tanam.
Jadi harusnya ngerasa lebih aman ya.
Jadi mereka terinspirasi, mereka belajar, dan kemudian mereka bergerak.
Oke, gitu. Jadi ada nilai tambahan, ada nilai produktivitasnya lebih besar lagi gitu ya, Mbak Mei ya.
Terus lu interview juga lewat Skype berarti ya?
Yang e-wallet ya, e-payment kayak gitu. Iya.
Oleh para pelaku investasi ilegal ini memang saat ini marak juga terjadi.
Selama konten itu mengedukasi masyarakat luas dengan ya tentu pasti mereka punya cara masing-masing.
Alam sesuai ini kan banyak curah hujan apa itu juga bisa gagal panen juga bisa.
Jadi kalau misalnya setiap habis pulang gereja, latihan di Casper.
Ataupun nggak di sini lengket banget, di sini nggak.
Setelah melalui ritual tertentu di rumahnya.
Maka India kita tahu kasusnya sekarang meningkat ya.
Wah, ini PR banget karena ini kan kupang kan kecil-kecil.
Pembangkit Listrik Tenaga Mikrohidro atau PLTMH.
Selamat siang Mbak Ayu, waktu Gaza.
Apa langkah dari Kementerian Kesehatan untuk mencegah penularan hepatitis akut ini?
Sekolahnya tuh bener bener di tempat sendiri gitu ya, Tih ya, jauh dari mana mana ya.
Jarang di sekolah juga gitu.
Itu sifatnya sih mengedukasi.
Ari Wibowo menyebut bahwa semua proses penyempurnaan masih terus dilakukan.
Panitia pun menyediakan layanan ojek motor listrik di kawasan Nusa Dua untuk peserta G20, mulai dari delegasi, undangan, hingga wartawan.
Yang ketiga, sesuai dengan tadi Mas Freddy sampaikan,
Issue where neo-Nazis from across Australia have met in Sydney.
Jadi harapan saya orang tua harus mau untuk kembali mendongeng seperti orang tua-orang tua dulu.
Yang udah pada pensiun. Itu senior senior semua.